Pembelajaran berharga buat kami.
Setelah bulan November kemarin.
Lama tidak melakukan.
Pemain-pemain bisa mengambil pelajaran.
Hal-hal positif yang.
Terjadi tadi di lapangan.
Yang kita tanamkan.
Bulan depan nanti kita akan.
Dan kita akan mengevaluasi.
Apa yang sudah kita.
Bukan tadi dalam pertandingan.
Pertanyaan kita memang kalah.
Semua juga tahu kita kalah.
Kekalahan ini kita bisa belajar.
Ke depannya apa yang kurang di tim.
Apa yang belum kita punya.
Kita baru kumpul terus langsung ketemu.
Tim ini itu nggak masalah, itu tantangan bagi kita.
Kekalahan ini bisa buat.
Pembelajaran kita agar lebih baik.
Ke depan agar tahu.
Di mana kekurangan kita masing-masing.
Dan untuk tim juga.
Melihat mereka main waktu.
Dan memang mereka.
Awal mereka menunggu dulu.
Begitu mereka sudah melihat bagaimana kekuatan lawan, mereka langsung press.
Itu terbukti mereka di menit-menit.
Ke atas mereka langsung pressing kita.
Oleh sebab itu kita kemarin persiapan dengan.
Pemain, bagaimana kita bisa keluar dari pressing Jepang.
Karena mereka sangat.
High pressing sekali di atas gitu. Jadi.
Bagaimana supaya tim kita membuat kesalahan di belakang.
Itu yang mereka ini.
Dan tadi ada beberapa kali memang kita.
Dekat, dekat, dekat, akhirnya.
Itu yang mereka cari.
Supaya kita salah di satu sisi, mereka langsung counter attack.
Sebenarnya kita kemarin sudah melakukan latihan.
Bagaimana satu dua di satu sisi kemudian pindah.
Pindah dengan long ball.
Kemudian kita serang dari sisi yang lain.
Kemudian untuk TC ke depan.
Persiapan kita agak lumayan panjang.
Agak panjang, jadi.
Bisa memperbaiki kekurangan yang.
Ada bisa seperti yang tadi bilang.
Chemistry kita lebih kita.
Kita perbaiki antar pemain, antar lini.
Dan semoga bisa lebih baik.
Saya mendapat informasi sebulan yang lalu.
Kita akan melawan Jepang.
Ini tantangan seperti saya bilang kemarin.

mohon maaf lawan brunei mungkin kita tidak bisa menangkan itu ya
mohon maaf lawan brunei mungkin kita tidak bisa menangkan itu ya

Kita hanya euforia dengan kemenangan.
Tapi ini kita lawan Jepang.
Saya berharap ke depan.
Selevel atau lebih bagus juga nggak apa-apa.
Misalnya lawan tim-tim dari Arab.
Karena nanti di bulan Oktober.
Kita lawan tim-tim yang
Yang notabene pasti sama dengan Jepang sekarang.
Jadi biar kita bisa banyak belajar.
Improve untuk lebih baik ke depan.
Kemudian masalah ada teriakan tadi.

Saya pikir wajar, bukan saya aja.
Jose Mourinho juga pernah merasakan itu.
Dan ini saya pikir wajar masyarakat mencintai timnas Indonesia.
Mereka juga ingin memenang dengan hasil kemenangan, berharap dengan kemenangan.
Tapi ini sebuah proses dan semoga ke depan bisa lebih baik, lebih baik, lebih baik lagi.
Saya pertama saya juga nggak merasa saya itu besar.
Saya sama aja sama teman-teman saya.
Semua kita sama, saya tidak pernah membangga-banggakan diri saya.
Terus kalau lawan-lawan tahu main saya bagaimana, ya itu bagus buat tim.
Karena kalau mereka fokus ke saya, teman-teman saya banyak ruang kosong.
Mereka semua bisa manfaatkan itu.
Tidak penting bagi saya kalau mau gimana pun jelek main saya, tapi tim itu menang.
Ini semua buat tim, kita main bukan individu.
Mungkin saya bisa tambahkan sedikit Bang masalah ya.
Sama inilah bisa menjaga Egy bagaimana supaya dia bisa lebih baik ke depannya.
Jadi tim seperti Egy bilang bukan karena Egy saja, karena nanti beban buat dia.
Contoh hari ini, mohon maaf, saya tidak pasang si Asnawi dengan Nur.
Karena saya respect dengan pemain yang lain.
Karena dia tidak datang dari awal, saya tidak mainkan.
Saya respect dengan pemain yang lain yang sudah 2 hari sebelumnya sudah berkumpul, sudah berlatih dengan kita.
Jadi seperti Egy bilang, semua tim penting.
Oleh sebab itu tadi kita sengaja coba semua pemain di posisi masing-masing.
Sehingga mereka bisa merasakan bagaimana atmosfer melawan tim yang levelnya di atas kita.
Terlalu banyak ya planning untuk mencoba semua pemain.
Seperti tadi Iqbal biasa di sayap, kita mainkan di tengah.
Karena kita ingin merotasi, ingin melihat.
Oleh sebab tadi kita coba semua pemain.
Kita sudah banyak memberikan bagaimana skema, bagaimana ini.
Tapi memang belum jalan seperti yang kita harapkan.
Dan butuh waktu, sabar buat masyarakat Indonesia.
Semoga ke depan bisa ini.
Karena tadi kemarin kita latihan bagaimana Jepang memang kuat sekali mereka.
Semua pemain semua bagus.
Dari mulai kiper sampai depan.
Kita menunggu di depan.
Apa di square, kita bikin square di tengah.
Bagaimana mengarahkan mereka untuk.